Arus balik diprediksi masih akan terjadi hingga Senin dan Selasa.
Kepala Korps Lalu Lintas Polri, Irjen Polisi Refdi Andri menyatakan,
Menurut Refdi, sudah 600 ribu lebih kendaraan yang kembali ke arah Jakarta selama 3 hari setelah Lebaran.
Tidak lupa polisi mengimbau warga yang mengarah ke Jawa dari Jakarta untuk melewati jalur-jalur alternatif yang telah disediakan.
Refdi juga memastikan bahwa jalur alternatif siap dan aman untuk dilintasi.
Polisi masih terus memberlakukan sistem one way dari gerbang tol Kalikangkung di kilometer 414 hingga kilometer 29 di Cikarang Utama sejak Sabtu sore.
Ini merupakan skema one way terlama selama masa arus balik Lebaran 2019. Analisa juga pada saat mudik yang sudah kembali ke Jakarta ini sekitar baru 50% ya. Artinya 50% itu mungkin sedang dalam perjalanan.